Asap pekat terekam memenuhi lobi Gedung Nusantara 3 Komplek Gedung DPR RI Senayan pada Senin siang.
Dugaan kuat sumber asap berasal dari gangguan sistem aerosol akibat proses renovasi.
Sekjen DPR RI mengonfirmasi insiden asap pekat yang Senin siang memenuhi berasal dari gangguan sistem aerosol.
Akibat proses renovasi yang sedang berjalan di Gedung Nusantara 3.
Meskipun bukan kebakaran, kepulan asap Senin siang tetap memicu alarm kebakaran.
Hingga Senin siang ini insiden masih terus ditangani.
Sementara sejumlah agenda rapat kerja DPR RI dilaporkan tetap berjalan. MPR, saya lihat ada asap tadi. Di ruangan beliau. Di ruangan Pak Bambang Soesatyo di lantai 9. Keluar sama di dalam, saya keluar buru-buru, saya panggil ajudan, saya panggil pengawal, asap itu lihat kalian di luar.
Di pojok sana tadi kami lihat dari pintu, sehingga saya ajak keluar semua orang-orang untuk supaya menyelamatkan diri. Nah itu. Nah, beliau lagi di atas waktu itu. Karena apa? Supaya lift jangan mati. Kalau lift mati, kami kan tidak bisa turun dari